Presiden Joko Widodo meninjau pelaksanaan vaksinasi pelajar dan juga vaksinasi door to door.
Yang digelar Badan Intelijen Negara di Cirebon dan juga Kuningan, Jawa Barat.
Dalam kesempatan ini, Presiden didampingi Kepala BIN Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan.
Badan Intelijen Negara melaksanakan vaksinasi bagi pelajar secara serentak.
Dan vaksinasi door to door di 10 provinsi dengan total 57.700 dosis pada Selasa 31 Agustus.
Presiden Jokowi menghadiri pelaksanaan vaksinasi ini di Pengampaan Harjamukti, Cirebon.
Dalam kesempatan ini, Presiden Jokowi mengatakan situasi pandemi COVID-19 kian membaik setiap hari. Situasi.
Pandemi COVID hari demi hari semakin membaik, baik untuk bornya maupun kasus hariannya. Oleh sebab itu saya minta kepada masyarakat tetap yang namanya protokol kesehatan.
Kesehatan harus terus dilakukan secara disiplin, dan yang kedua,
Agar secepatnya, secepat-cepatnya ikut dalam program vaksinasi pemerintah.
Presiden Jokowi meninjau proses vaksinasi di SMA N1 Beber Cirebon, Kampung Tonjong, Desa Sangkan Hurip,
Ciganda Mekar, Kuningan.
Dan Pondok Pesantren Miftahul Falah, Kramat Mulia, Kuningan.
Presiden Jokowi optimistis pada akhir 2021, 70% penduduk Indonesia sudah divaksin. Untuk yang 2000 ini Kabupaten rinciannya.
Jumlah yang mencukupi untuk tercapainya kekebalan komunitas.
Dengan harapan Indonesia melalui fase pandemi menuju ke endemi.
Sampai kemudian situasi kembali bisa berjalan dengan normal.
Selain di Jawa Barat, BIN juga menggelar vaksinasi pelajar dan door to door di 9 provinsi lain.
Yaitu Jawa Tengah, Jawa Timur, DIY,
Banten, Sumatera Barat, Sumatera Utara, Riau, Kalimantan Timur, dan Sulawesi Selatan.
Selain vaksinasi, BIN turut memberikan bantuan sosial.
Murid yang mengikuti vaksinasi pelajar menerima vitamin.
Sementara masyarakat yang divaksin door to door menerima paket sembako.